TNI dan kepolisian membuat tim gabungan untuk mengusut penyerangan Mapolsek Ciracas pada Sabtu dini hari.
Tim juga mengusut insiden yang menimpa anggota TNI beberapa jam sebelum penyerangan.
Tim gabungan terdiri dari pihak kepolisian yang berasal dari unsur Polda Metro Jaya.
Sedangkan TNI berasal dari Polisi Militer dan Pomdam Jaya.
Hingga Sabtu pukul 8 malam sudah ada 10 saksi yang dimintai keterangan terkait penyerangan Mapolsek Ciracas.
Tim gabungan juga telah mengamankan CCTV dari tempat kejadian.
Segala kemungkinan tengah disidik, termasuk insiden terpisah yang menimpa salah satu anggota TNI beberapa jam sebelum penyerangan ke Mapolsek terjadi.
Kami sampaikan. Jadi yang bersangkutan celaka, jatuh dari motornya bukan karena penyebab lain, tapi karena kecelakaan tunggal. Kemudian apa ada kaitan antara kasus jatuhnya ini dengan yang terjadi di Ciracas?
Kita tidak bisa menduga-duga.
Kami tidak bisa menduga-duga.
Biarlah tim bekerja dulu menemukan apa yang ada di keterangan saksi maupun alat bukti yang lain.
Sementara itu pihak TNI memastikan hingga saat ini belum ada laporan mengenai keterlibatan anggota
TNI. Pihak Kodam
kami tidak bisa menduga duga
Berencana mengerahkan.
Aparat intelijen.
Untuk mencari informasi tentang kasus tersebut.
Selanjutnya, pihak Kodam Jaya bersama Polda Metro Jaya akan melakukan patroli di wilayah yang rawan terjadinya konflik.
Arah dari Pangdam, kita dengan Polres diharapkan sinergi ya.
Terutama untuk melaksanakan patroli di wilayah-wilayah yang mungkin dianggap rawan.
Kita harapkan bisa kerjasama dengan Satuan Polres Pacitan, baik yang ada di kewilayahan.
Maupun ada yang ada di satuan jajaran Polri.